Tapi gue pengen tahu deh.
Kemudian kita tracing lagi sampai ke bawah.
Ya, ini gorengannya gede tapi untungnya tipis, tapi habisnya itu bisa banyak.